Aduh, tanggal tua, uang tinggal berapa lembar nih? Tinggal 2 lembar doang nih, 30.000. Kira-kira.
Bisa dapat makan apa ya seharian di Jakarta Selatan? Yuk kita cari tahu.
Mie Ayam Nana yang terletak di Pondok Indah, Jakarta Selatan adalah lokasi pertama saya.
Untuk mengisi perut di tanggal tua. Tempat makan ini tidak begitu luas, hanya ada sekitar
6 hingga 8 kursi yang disediakan untuk pengunjung yang ingin makan di tempat.
Tempat makan yang sudah berdiri sejak tahun 90-an ini buka dari Senin hingga Sabtu pukul 9.
Pagi sampai 5 sore. Di sini ada sajian mie ayam dan mie yamin. Tekstur mie-nya tuh dia enak.
Banget, kenyal, terus pangsit rebusnya tuh beda sama mie pangsit yang lainnya tuh itu beda.
Teksturnya enak banget. Untuk seporsi mie ayam dengan pangsit goreng dibanderol dengan harga
Rupiah. Rasanya enak, nggak kalah dari restoran bintang 5. Tekstur mie-nya kenyal, rasa ayamnya.
Juga enak, tebel-tebel. Dan yang paling enak lagi karena ini suasananya dalam perumahan, jadi makin adem. Kita
Pemilik pun mengaku dirinya tidak rugi walaupun berjualan dengan harga yang murah.
Makan malam, saya memilih Angel Lesehan yang berada di Jalan Fatmawati. Tempat makan ini
Ribu bisa dapat kulit. Sate kulit, oke. Sate kulit satu, pakai tempe, pakai tahu, nasi putih, lalapan, sambal lengkap sama teh tawar. Satu. Tempe, pakai tahu.
Udah 15.000 itu Bu semuanya?
Oke, Bu. Saya tunggu, Bu, ya.
Harga yang dijual di sini bervariasi mulai dari Rp1.000 hingga Rp150.
Dari tempe tahu harga 1.000, langsung ke ati ampela 5.000, langsung ke ayam 15, lele 13, bebek.
Jadi ada tahap-tahapan, ada yang paling rendah, ada yang paling tinggi.
Tempat makan ini menyajikan banyak menu seperti ayam goreng, bebek goreng, cah kangkung, aneka seafood, dan soto ayam.
Rasanya enak, porsinya juga banyak, sambelnya mantep, pedas banget.
Dan yang paling enak, ini ditemani dengan live music yang ada di belakang.
sebelumnya saya sudah selesai
saya sudah selesai
Bye.
Bagi Anda yang ingin mencoba berbagai makanan di sini, Anda dapat datang pada jam 5 sore hingga 2 pagi.
Tanggal tua bukan alasan untuk tidak dapat menikmati makanan enak dengan harga yang murah.